Gue hamil, Roy. Kita harus ketemu.
Lo mau lari dari tanggung jawab?
Tanggung jawab apaan?
Dan dia juga begitu menghina saya, Tante.
Merendahkan saya, Tante.
Kenapa kamu tega, Elsa?
Kenapa kamu tega membunuh anak tante?
Tante tahu apa yang diperbuat Roy ke saya.
Semua yang saya lakukan.
Itu semua karena perbuatan Roy.
Dia menghamili saya.
Dia mencampakkan saya gitu aja, Tante.
Kalau semua orang bilang saya orang jahat.
Apa perbuatan Roy itu ke saya.
Gak jahat, Tante.
Dia itu jahat.
Roy orang jahat.
Dia itu bukan orang baik, Tante. Roy. Elsa.
Tentu semuanya akan berakhir dengan cerita yang berbeda, Elsa.
Kalau itu yang tante mau dengar dari saya.
Tapi saat itu saya nggak ada terpikir.
Untuk nemuin tante.
Karena dari awal Roy sudah menolak saya.
Dia malah memilih Mbak Andin.
Dan tidak mau mengakui anak di kandungan saya, Tante.
Gue hamil, Roy. Kita harus ketemu.
Lo mau lari dari tanggung jawab?
Tanggung jawab apaan?
Dan dia juga begitu menghina saya, Tante.
Merendahkan saya.
Perempuan kayak lo nggak pantas buat gue kasih tanggung jawab.
Saya memang bukan orang baik.
Tapi saya tidak berbohong soal kehamilan saya dengan Roy.
Roy itu orang jahat.
Tante pikir dia baik, Tante.
Tante pikir dia laki-laki yang baik, Tante.
Dia gak mau bertanggung jawab atas kehamilan saya.
Dia malah memilih mengejar perempuan bersuami.
Sekarang Tante coba pikirkan ya, Tante.
Kalau tante punya anak perempuan.
Oleh laki-laki macam Roy.
Seperti itu apa Tante rela?
rai gak tante
Apa kamu menyesal membunuh Roy?
Apa gunanya saya menyesal?
Kalau saya bisa memutar waktu.
Saya lebih baik nggak pernah mengenal Roy dalam hidup saya.
Saya mau balik ke
saya mau balik ke sel
Elsa, secara pribadi.
Saya sudah mengikhlaskan Roy.
Dan memaafkan kamu.
Saya sebagai ibunya Roy.
Perbuatan yang telah Roy lakukan ke kamu.
Menjalankan semua proses hukum.
Sebagaimana mestinya.
Mas Al mana sih?
Kok dia belum pulang juga?
Ini kan 9 bulan pernikahan kita.
Apa dia sibuk kerja?
Panjang umur nih.
Mas, kamu di mana?
Saya belum bisa pulang sekarang.
Ada keadaan yang darurat.
Kamu gak apa-apa kan?
Saya butuh kamu ke sini, Nin.
Kamu bisa temenin saya kan?
Sebentar lagi Randy datang buat jemput kamu.
Ya ampun, Mas.